Dan langsung saja saat ini kita ingin mengetahui dengan adanya data dari defisit anggaran tersebut.
Kita ingin mengetahui apa strategi BPJS Kesehatan mengelola defisit yang memang trennya terus mengalami pembengkakan.
Kita bergabung melalui sambungan telepon bersama Kepala Humas BPJS Kesehatan,
Sudah ada Bapak Irfan Humaidi.
Pak Irfan, selamat sore.
Pak Irfan, tren defisit BPJS terus saja membengkak. Beberapa opsi sudah coba juga disampaikan.
Tapi menurut Anda ataupun juga BPJS Kesehatan akan seperti apa pengelolaan defisit BPJS Kesehatan ini ke depan?
Yang pertama saya harus koreksi dulu beberapa data tadi yang disampaikan. itu Ada yang tidak valid. Silakan, Pak. Ya.
Terutama tentang penyesuaian iuran itu kelas 3 itu.
Tidak ada perubahan.
oh jadi tetap ada di dua puluh lima
Hanya kelas 2 dan kelas 1 di segmen PBPU tadi.
Lalu untuk peserta tahun 2016 itu bukan 162 juta jiwa.
Dan sekarang sudah lebih dari 177 juta jiwa.
Silakan Pak Irfan melanjutkan.
Jadi pada saat sebelum BPJS Kesehatan berdiri,
Itu dari awal DJSN sudah mengusulkan iuran paling rendah untuk PBI 27.
pada saat itu yang ditetapkan sembilan belas dua ratus dua puluh lima
Lalu di tahun 2000.
DJSN juga sudah mengusulkan iuran per jiwa per bulan untuk PBI.
Dan sudah diputuskan untuk segmen PBI Rp23.000 per jiwa per bulan.
Nah, ini ada gap sekitar 13.000 per jiwa per bulan untuk segmen PBI saja.
Belum segmen-segmen lain PPPU.
Jadi secara peraturan perundangan yang berlaku.
Kalau terjadi mismatch atau ketidakseimbangan antara beban jaminan.
Kesehatan dengan pendapatan iuran.
Maka ada tiga opsi yang dapat dilakukan berdasarkan peraturan yang berlaku.
Yang pertama penyesuaian iuran.
Idealnya memang iuran itu balance dengan prediksi atau proyeksi beban jaminan kesehatan.
Seperti yang sudah diusulkan oleh DJSN.
Namun demikian, tidak hanya opsi pertama.
Opsi kedua dapat juga dilakukan penyesuaian manfaat.
Dan yang ketiga, alokasi dana tambahan.
Nah, di tahun 2016 memang benar ada opsi pertama yang dilakukan.
Yaitu penyesuaian iuran seperti yang tadi disampaikan.
Dari misalnya 59,5 menjadi 80.000 dan seterusnya.
Nah, opsi pertama itu juga belum cukup.
Karena memang yang diusulkan oleh DJSN ini berdasarkan perhitungan aktuaria secara saintifik dan matematis.
Ini belum sepenuhnya di.
Dipenuhi oleh peraturan tersebut.
Sehingga komitmen dari pemerintah memberikan alokasi dana tambahan setiap tahun.
Khususnya tahun 2016 sebesar 6,4.
Nah, ini bagian daripada kompensasi pemerintah.
Di mana iuran yang ditetapkan belum sepenuhnya sesuai dengan yang diusulkan oleh

Memang dari awal sudah diprediksi bahwa ini akan terjadi.
Ketidakseimbangan jika tidak ada intervensi itu.
Namun tadi sudah diungkapkan bahwa kalau berbasis total pendapatan dengan total pengeluaran.
Itu kurang lebih balance.
Jadi pendapatan itu bukan hanya dari iuran saja.
Tapi juga tadi dari penyertaan modal negara.
Dan juga dari pendapatan lainnya.
Begitu pula juga dengan beban.
Beban itu bukan hanya beban jaminan kesehatan.
Tapi juga ada beban operasional dan beban lainnya.
Termasuk juga adalah beban cadangan teknis.
Yang secara cash flow itu tidak keluar.
Jadi untuk diketahui publik bahwa jangan sampai terjadi persepsi defisit itu tidak ada cash flow-nya.
Untuk diketahui bahwa pembayaran BPJS Kesehatan kepada vaskes itu tidak ada masalah.
Jadi sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Maksimal 15 hari kerja setelah berkas diterima lengkap.
Jadi tidak benar kalau tadi juga ada tuh ungkapan bahwa ada tunggakan, itu tidak benar.
Yang ada mungkin piutang iuran dari segmen tertentu, yaitu PBPU dan segmen.
Irfan, coba kita klarifikasi bersama bahwa tidak benar ada tunggakan iuran begitu?
Bukan tunggakan iuran.
Tadi statement yang diungkapkan ada tunggakan BPJS Kesehatan.
Dan ada piutang, itu kan terpisah, hal terpisah.
Yang benar itu adalah memang ada piutang iuran dari segmen tertentu, yaitu pekerja bukan penerima upah khususnya.
Kan ada segmen lain. Nah,
Sedangkan untuk ke rumah sakit, untuk fasilitas kesehatan.
Baik itu faskes tingkat pertama maupun tingkat lanjutan.
Itu tetap kita bayar sesuai ketentuan dan tidak ada masalah.

Gitu. Jadi dalam treatment dalam laporan keuangan memang tercatat di situ ada.
Tapi secara cash flow kita tetap dapat memberikan pembayaran karena tadi ada berbagai pendapatan lainnya di luar daripada iuran.
Baik, tadi Anda menyebutkan ada tunggakan segmen tertentu.
Apakah pihak BPJS Kesehatan mendalami apa penyebabnya, berapa banyak sesungguhnya?
Sehingga mungkin dengan menyisir dan kemudian merapikan, menertibkan lagi tunggakan tersebut.
Paling tidak menopang ataupun membantu menaikkan juga angka yang diperoleh dari BPJS Kesehatan, Pak Irfan?
Ya, khusus untuk segmen pekerja bukan penerima upah.
Memang ada fenomena bahwa di awal-awal itu mereka membayar hanya pada saat mereka membutuhkan sakit.
Begitu sehat tidak membayar kembali.
Nah, ini perlu edukasi yang intens kepada masyarakat agar tetap membayar iuran meskipun sudah sehat.
Dan itu adalah bagian dari gotong royong.
Apa yang dilakukan oleh BPJS Kesehatan?
Yang pertama tentu kita melakukan penagihan secara sesuai ketentuan.
Yang kedua, kita memperluas channel pembayaran.
Saat ini sudah lebih dari 422 ribu channel pembayaran.
Baik itu langsung melalui kantor cabang di bank, atau melalui ATM, atau melalui mobile banking.
Atau melalui internet banking, atau juga ada kartu kredit, atau PPOB.
Itu tersebar di mana-mana, baik di minimarket atau bahkan di toko online dan juga di traditional outlet.
Nah, itu kita lakukan terus-menerus.
Dan berikutnya adalah kita juga menerapkan kebijakan virtual account keluarga.
Artinya satu keluarga itu tidak bisa membayar hanya satu orang saja.
Fenomena yang terjadi di awal-awal bahwa dari satu keluarga 5 orang, dia bayar hanya yang sakit saja.
Oleh karena itu sekarang begitu bayar itu harus satu keluarga yang sakit atau yang sehat.
Itu tetap harus membayar karena itu diperlukan gotong royong.
Berikutnya juga kita tetap melakukan penagihan-penagihan baik itu segmen PPPU maupun segmen lainnya.
Nah, ini bagian daripada upaya-upaya BPJS Kesehatan untuk meningkatkan tingkat kolektabilitas iuran khususnya dari segmen tertentu.

baik pak irvan
Peran juga termasuk dari media untuk memberikan.
baik pak irvan
Dan juga kepada masyarakat bahwa mari kita bergotong royong untuk membayar iuran.
Sesuai ketentuan, baik pada saat sakit maupun pada saat sehat.
Dan daftarlah selagi sehat, jangan tunggu sakit, karena itu bagian daripada gotong royong.
Dan salah satu pengamalan dari Pancasila yang saat ini kita rayakan kelahiran Pancasila tersebut.
Baik, Pak Irfan, singkat saja saya ingin tanya.
Apakah tahun ini sudah dipastikan akan ada suntikan dana dari
Pemerintah, anggaran pemerintah ke BPJS Kesehatan?
Ya, sesuai dengan komitmen juga pemerintah memang sudah menyediakan anggaran tambahan. Singkat saja, Pak.
Dan karena memang belum ada penyesuaian iuran, maka ada kemungkinan masih ada alokasi dana tambahan.
Selama memang tidak ada perubahan signifikan dan sekarang masih dalam proses pembahasan hal hal apa saja yang akan nanti diputuskan.
Karena BPJS Kesehatan sebagai penyelenggara, sedangkan segala aturan regulasi-regulasi tentu diputuskan oleh regulator, termasuk di dalamnya penetapan iuran, juga penetapan manfaat.
Baik, Irfan Humaidi, Kepala Humas BPJS Kesehatan. Terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia Business.